Kok makanannya nggak dimakan sih?
Non Ratu sudah duduk di sini 2 jam.
Tapi makanannya kok diputer-puter.
Aku nggak nafsu makan, Pi.
Non, nafsu nggak nafsu itu harus dimakan.
Harus tetap makan.
Non Ratu mau sakit lagi?
Gue benci Ratu, Do. Gue benci Ratu.
Kasihan Baja, duh.
Hah? Jadi lo datang nemuin Ratu?
Lo tuh gak boleh ikut campur urusan orang sampai sejauh ini.
Gue aja yang cuma megang kakinya aja bisa dipecat.
Apalagi lo sampai nampar dia.
Ah, bodo amat ah.
Habis gue tuh marah banget sama Ratu, dia tuh belagu.
Kalau Bajak sampai tahu, pasti Bajak juga bakal marah sama lo.
Ya terus gimana dong?
Masa kita mau diem aja sih liat temen kita menderita?
Iya, tapi usaha lo sia-sia kan?
Lo tahu sendiri Ratu orangnya kayak gimana.
Tapi tadinya kan gue pikir Ratu tuh masih punya hati.
Tapi ternyata Ratu itu manusia berhati.

ratu itu manusia berpikirnya gitu
ratu itu manusia berpikirnya gitu

Bilang kalau Baja tuh menderita selama ini.
Bahkan gue bilang kalau Bajak itu luka-luka kan dipukulin preman.
Eh, dia masih aja tetap nggak peduli.
Dia juga bakal nggak maafin Baja lah.
Dia bilang dia bakal benci Bajak selama-lamanya.
Maaf aku nyampurin urusan kamu, tapi aku.
Udahlah, Sof, nggak apa-apa.
Gue juga udah tahu kok.
Kalau Ratu nggak bakal maafin gue lagi.
Gue udah ngerti.
Harus aku lakukan?
Aku harus memaafkan Rama.
Orang yang sudah membunuh kakak.
Bantuin gue supaya gue dapat maaf dari Ratu.
Supaya gue bisa mencintai dia lagi, Dik. Bantuin gue.
Ngapain lo ke sini, Ram?
Jangan pernah deketin adik gue.
Gue gak mau dengar kata-kata lo, pembunuh.
Apa lu gak bakal maafin perbuatan gue selama-lamanya?
Apa belum cukup penderitaan gue selama ini?
scared apa dia terjadi

Non.
pelan makan ratu

Ratu sudah duduk di sini 2 jam.
Nafsu nggak nafsu itu harus dimakan.
Harus tetap makan.
Non Ratu mau.
Mau masuk rumah sakit lagi?
Apa Non Ratu nggak cukup?
Penderitaannya selama ini.
Bajak sangat terluka.
Bayu juga sangat menderita kayak lo.
Aku pergi dulu ya, ada keperluan. Mau ke mana?
sebelum jangan bisa selesai
Samsak tinju.
Sampai sekarang nggak.
udah tujuh jam
udah tujuh jam
jangan lupa withdershot
Katanya kita mau jalan.
Non Ratu lagi pergi sebentar, Tuan.
Katanya ada keperluan.
Katanya mau jalan-jalan.
Hari ini ada murid baru di sekolah.
Semua orang berkata.
Kalau aku dan Rama adalah sahabat yang sangat dekat.
Aku adalah sahabat Rama.
Dan aku bangga jadi temennya.
Tapi aku nggak bisa ingkari.
Aku merasa tertekan saat bersama-sama dia.
Aku selalu dikenal menjadi orang nomor satu dalam pelajaran.
Dalam olahraga.
Gak ada yang bisa ngalahin aku.
Namun sejak kedatangan Rama,
Aku selalu kalah olehnya.
Dan aku tersiksa menjadi sahabatnya.
Tapi dia tidak akan pernah menyadari hal itu.
Dan hari ini juga.
Dia mengalahkan aku di lomba matematika itu.
Papa marah besar sama aku.
Dan sekarang aku sadar.
Rama itu bukan sahabatku.
Tapi dia sainganku.
Karena dia udah menghancurkan hidupku.
Kenapa tiba-tiba muncul nama Rama?
Jadi Rama yang menyebabkan kematian anak saya.
Tahun saya merasa berdosa.
Merasa bahwa sayalah yang membunuh anak saya.
Saya harus temukan orang yang bernama Rama.
Saya harus mempertanggungjawabkan.
Masih ada aku, masih ada Aldo.
Kalau terjadi sesuatu sama kamu,
Kita-kita yang bakalan sedih, Bajak.
Walaupun semua dunia, semua orang nyalahin kamu.
Tapi kita semua bakal percaya sama kamu, Bajak.
Kamu nggak salah.
Karena itu Bagja.
Kamu jangan nyakitin diri kamu sendiri.
Udah gak tahan, Maya.